PSSI telah merilis daftar nomor punggung tim nasional Indonesia untuk berlaga di Piala AFF 2022.
Pemain yang baru dinaturalisasi Jordi Amat resmi menggunakan nomor punggung 4.
Skuad Garuda akan mengawali langkahnya di Piala AFF 2022 dengan menghadapi Kamboja di Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Laga perdana fase grup A itu akan berlangsung Jumat 23 Desember.
Rabu malam, PSSI melalui media sosial merilis daftar nomor punggung yang akan digunakan 23 pemain skuad Merah Putih.
Dalam Piala AFF, Federasi Sepak Bola Asia Tenggara menggunakan aturan tiap tim hanya boleh menggunakan nomor punggung 1 hingga 23.
Regulasi itu sama seperti yang dimiliki oleh FIFA.
Di posisi penjaga gawang, Riyandi akan memakai nomor punggung 1.
Kemudian Nadeo Argawinata pada Piala AFF menggunakan nomor 23.
Kali ini beralih ke nomor 22.
Sementara di barisan 7 pemain belakang pilihan Shin Tae-yong, terdapat pemain naturalisasi Jordi Amat dengan nomor punggung 4.
Lainnya tidak ada perubahan, termasuk Pratama Arhan 12, Asnawi Mangku Alam 14, hingga Hansamu Yama 16.
Di tengah Marselino Ferdinan ini harus rela tidak menggunakan nomor 7 karena dipakai Saddil Ramdani yang lebih senior.
Sebagai gantinya, playmaker 18 tahun itu akan menggunakan nomor 6.
Pilihan yang cukup unik dilakukan pemain sayap Yakob Sayuri yang memilih nomor punggung 2.
Sementara Rahmat Irianto tetap menggunakan 13 nomor punggung ia sejak memperkuat timnas level usia dini.
Sementara Marc Klok yang lebih senior mengambil nomor 22 yang digunakan Nadeo pada Piala AFF sebelumnya.
Di depan nomor punggung 10 tetap milik Egy.
Egy Maulana Vikri. Sudah 2 tahun lebih nih Egy memiliki nomor punggung keramat tersebut.
Witan Sulaiman juga tetap menggunakan nomor punggung 8 yang sudah identik dengannya.
Ilya Spasojevic ini juga tetap dengan nomor 9 yang identik dengan ujung tombak.